Ya, Presiden Joko Widodo menepis tudingan ikut campur atau cawe-cawe dalam pemilihan calon presiden maupun calon wakil presiden di Pilpres 2024.
Jokowi menyatakan selain sebagai pejabat publik, dirinya juga merupakan pejabat politik sehingga tidak ada konstitusi yang dilanggar apabila dirinya melakukan diskusi politik.
Namun sebelumnya muncul anggapan presiden ini terlalu ikut campur urusan pencapresan yang mana sudah merupakan domain partai politik.
Dan sudah bergabung bersama kami sore hari ini tenaga ahli utama kantor staf Presiden Johannes Joko dan Direktur Eksekutif Indostrategi Ahmad Hoirul Umam.
Selamat sore Bapak-bapak.
Selamat sore, Mas Benny.
Terima kasih sudah bersama dengan CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.
Saya akan ke Pak Johannes terlebih dahulu.
Pak Johannes, Presiden Jokowi ini sudah membantah anggapan cawe-cawe dan menyebut bahwa pertemuan pada dua.
Mei kemarin ini merupakan diskusi politik.
Namun ini ada banyak anggapan bahwa yang menyebut presiden ini terlalu ikut campur, salah satunya itu melakukan endorse koalisi.
Ya, Mas Benny, pertama yang harus dipahami publik bahwa Bapak Presiden Jokowi itu selain pejabat publik,
Beliau juga pejabat politik.
Sebagai presiden beliau memiliki kepentingan.
Agar untuk 2024 siapa pun nanti yang akan meneruskan tongkat estafet kepemimpinan nasional ini.
Ini benar benar memahami tantangan, memahami situasi yang dihadapi oleh pemerintahan pada saat ini.
Karena bagaimanapun juga ke depan kita akan menghadapi sejumlah tantangan baik secara nasional maupun internasional.
Bagaimana kita harus menghadapi krisis ekonomi dunia.
Bagaimana kita harus menghadapi panasnya geopolitik.
bagaimana kita harus menghadapi kemampuan politik hari ini
Dalam kerangka perspektif itu, maka Bapak Presiden mengundang para pimpinan-pimpinan partai politik yang selama ini bermitra dengan pemerintah.
Karena bagaimanapun juga partai politik itu adalah pilar sistem demokrasi kita.
Dan dalam sistem demokrasi itu nanti mereka yang akan menentukan siapa kandidat-kandidat yang akan bertarung di 2024.
Maka dalam kerangka itulah sebenarnya Bapak Presiden.
Memiliki kepentingan agar siapa pun nanti yang terpilih ke depannya itu betul-betul bisa meneruskan keberlanjutan dari capaian-capaian yang sudah dicapai oleh pemerintahan ini.
Dan tantangan tantangan yang sedang dihadapi oleh pemerintahan hari ini.
Sehingga ujungnya nanti masyarakat sendiri, rakyat Indonesia sendiri yang akan merasakan manfaatnya ke depan.
Demikian Mas Benny.
Baik Pak Johannes, jadi ini hanya pertemuan seperti brainstorming begitu ya untuk menghadapi situasi baik politik internasional maupun nasional begitu ya Pak Johannes.
Iya, betul. Karena seperti apa yang disampaikan juga oleh para peserta pertemuan itu, lebih banyak pembahasan-pembahasan tentang apa yang sebenarnya yang dihadapi oleh bangsa ini.
Bahwa di dalamnya ada pembicaraan-pembicaraan terkait capres dan cawapres, ya itu harus.
Dimaklumi sebagai sebuah konsekuensi, toh sampai hari ini KPU belum menentukan siapa calon pasangan presiden atau calon wakil presiden peserta pemilu Pilpres 2024.
Sehingga pada ranah itu sebenarnya ini hal-hal yang wajar saja begitu menurut kami begitu.
Baik, ini termasuk wajar ya karena belum ditentukan oleh KPU siapa capres maupun cawapres.
Saya akan ke Pak Umam.
Pak Umam, ini benar.
Ini ada anggapan bahwa yang dilakukan Joko Widodo saat ini seperti memuluskan jalan atau istilahnya soft landing usai tidak lagi menjabat sebagai presiden.
Bagaimana Pak Umam?
Ya, secara general presiden memiliki hak untuk berpolitik.
Karena bagaimanapun juga seperti diatur di dalam Undang-Undang Pemilu, terutama di pasal 299 dalam konteks Undang-Undang Pemilu nomor 7.
yang tertera peningkatan jaringan yang cukup besar
Ditegaskan bahwa presiden dan wakil presiden memiliki hak melaksanakan kampanye.
Artinya memiliki hak untuk berpolitik.
Tetapi di dalam konteks ini ada kekhawatiran yang cukup besar dari sejumlah kalangan masyarakat sipil bahwa kita harus meletakkan konteks keadilan dalam berdemokrasi.
Dan kemudian kita juga tahu bahwa untuk menghadirkan sebuah pemilu yang adil, yang demokratis, maka dibutuhkan netralitas kekuasaan.
Nah, kita paham dalam konteks ini tentu pemilu yang jurdil itu sudah menjadi sebuah hakikat yang kita inginkan.
Sebagaimana termaktub dalam pasal 22E ayat 1 Undang-Undang Dasar 45.
Tetapi terlepas dari itu ada satu pasal yang cukup clear, terutama di Undang-Undang Pemilu.
Tepatnya pada pasal 304 yang mengatakan bahwa dalam melaksanakan kampanye atau dalam konteks berpolitik ini.
Presiden dan wakil presiden atau pejabat negara, pejabat daerah termasuk, dilarang menggunakan fasilitas negara.
Nah, di dalam konteks ini kita harus meletakkan pada basis pemahaman yang clear.
Apakah misalnya presiden dalam konteks ini Pak Jokowi harus bisa membedakan mana domain privat dan mana domain publik.
Ketika Pak Jokowi menunjukkan keberpihakan terhadap kelompok A, kelompok B, capres A, capres B,
Maka kemudian itu menjadi ranah privasi beliau.
Problemnya adalah ketika kemudian yang bersangkutan atau mungkin dalam konteks kekuasaan secara general.
Kemudian hal itu dimaknai sebagai sebuah keberpihakan dari kekuasaan.
Yang kemudian di follow up oleh instrumen kekuasaan sehingga kemudian terjadi politisasi instrumen kekuasaan negara.
Nah, inilah yang kemudian harus diantisipasi bersama supaya kemudian tidak ada satu persepsi.
Yang meyakini bahwa kompetisi ini berpihak sebelah.
Kompetisi ini didasarkan pada basis kekuasaan yang tidak netral.
Nah, di level itu Pak Jokowi harusnya lebih berhati-hati.
Nah, kalau misal kemudian berbagai kesempatan kita juga cermati secara detail, secara cermat, Pak Jokowi secara terbuka.
Pada momentum tertentu memberikan political endorsement, memberikan panggung yang secara terbuka kepada pihak-pihak tertentu.
Dan memberikan panggung yang bisa memberikan persepsi, menciptakan persepsi bahwa.
Dia tidak menghendaki kekuatan yang lainnya.
Nah, oleh karena itu ini menjadi sebuah tugas bersama dari masyarakat sipil untuk mengingatkan Pak Jokowi.
Supaya kemudian netralitas itu diperlukan dalam konteks kekuasaan negara.
Sebagai hak pribadi tentu diperbolehkan presiden untuk menjalankan fungsi politik.
Tetapi fungsi politik itu bukan berarti untuk menggunakan kekuasaan itu sendiri dalam konteks suksesi.
Atau menghambat kekuasaan.
yang akan dilakukan dalam kontestasi di pemilu 2024 mendatang.
Baik, Pak Umam, saya juga ingin bertanya ini sebagai kepala negara sebenarnya batasan-batasan apa saja
Yang seharusnya dilakukan oleh presiden khususnya terkait endorsement capres.
Dan apakah tepat sebenarnya kalau istana ini dijadikan tempat untuk diskusi masalah Pilpres 2024, Pak Umam?
Kalau kita merujuk pada undang undang pemilu, sekali lagi Undang Undang Nomor 7 2000.
Yang kemarin kemudian dibuat perpu untuk perubahan beberapa pasal di dalamnya.
Tepatnya pada pasal 304, ada sejumlah klausul yang cukup clear di dalamnya yang mengatakan.
Kalau misal kita bicara secara lebih detail, apa yang kemudian dilarang?
Salah satu yang dilarang adalah tadi menggunakan fasilitas negara.
Termasuk dalam konteks ini adalah gedung kantor, rumah jabatan milik pemerintah, dan fasilitas lainnya.
Yang dibiayai oleh
ini adalah pertanyaan dari bapak presiden
Pendapatan belanja daerah. Ini dalam konteks kekuasaan.
hal hal yang di dalam konteks kekuasaan dan kekuasaan yang tidak menggunakan komponen mn atau anggaran pendapatan jalan jaga era
ini dalam konteks kekuasaan secara general

Kalau misal memang itu ditujukan untuk membahas baku atur terkait dengan konteks koalisi secara general.
Yang kemudian memfasilitasi kekuasaan yang berada di lingkaran kekuasaan saat ini, tentu itu menjadi layak diperdebatkan. Karena bagaimanapun juga
Diskusi itu dilakukan di Istana Negara.
Kalau misal memang betul itu diarahkan untuk kinerja pemerintahan.
Ada dua fakta politik yang perlu kita cermati.
Pertama, pihak P3 sendiri mengatakan bahwa
Diskusi itu adalah salah satu temanya.
Membahas tentang komposisi capres cawapres.
Dari partai-partai yang ada di kekuasaan saat ini.
Yang kedua, tidak ada Partai Nasdem.
Yang saat ini sendiri masih bagian dari pemerintahan.
Tapi dalam diskusi itu tidak dilibatkan.
Nah, dua fakta politik itu menegaskan bahwa.
Apa yang kemarin forum dilakukan di Istana Negara.
Sebenarnya itu adalah diskusi politik.
Nah, kalau misal kita bicara by legal.
Sebagaimana yang tadi dicantumkan di pasal 300.
Undang undang pemilu tadi.
Maka kemudian begitu banyak pihak pihak yang kemudian khawatir.
Dan layak untuk memperdebatkan ini.
Nah, oleh karena itu.
Presiden sendiri harus bisa memilah dengan baik.
Mana ruang publik dan
Mana ruang publik.
Jangan sampai kemudian presiden.
Dengan segala argumennya.
Bermain di ruang abu-abu.
Mengatakan bahwa dirinya netral.
Dirinya tidak berpihak.
Menjalankan kerja kerja politik.
Tetapi kemudian dalam konteks opini publik.
Dalam konteks endorsement secara general.
Menunjukkan keberpihakan yang begitu kentara.
Di ruang publik yang ada.
Baik, Pak Umam.
Saya akan ke Pak Johannes Joko.
Tanggapannya tadi Pak Johannes.
Pak Umam menyebut memang presiden.
Mempunyai hak politik kampanye.
Namun juga tetap harus memperhatikan.
Netralitas kekuasaan dan.
Bagaimana tadi menggunakan fasilitas.
Yang dibiayai oleh APBN.
Ya, Mas Benny.
Kami yang di kantor staf presiden.
Itu sehari hari kami betul-betul.
Mengetahui benar nuansa bahwa.
Bagaimana sikap Bapak Presiden dalam
Menjaga netralitas. Saya setuju.
Dengan apa yang disampaikan oleh Pak Umam.
Dengan mengacu undang-undang.

Pasal 304 tadi itu.
Dilarang menggunakan fasilitas.
Negara untuk kampanye.
Tetapi yang harus kita pahami, kita
Belum masuk pada tahapan kampanye hari ini.
Bahkan calon calonnya pun.
Sampai hari ini. Kalau dari
Yang kita lihat bahkan perbincangan-perbincangan.
Publik dan juga perbincangan perbincangan.
Antara teman-teman di partai politik.
Masih belum ketara.
Koalisinya bagaimana. Tetapi
Yang harus betul-betul.
Dipahami oleh masyarakat bahwa.
Presiden hari ini.
Benar-benar memiliki kepentingan.
Pemerintahan ini memiliki
Keberlanjutan ke depannya.
Di 2024 sehingga.
Yang saya sampaikan tadi, Mas, sejumlah
Tantangan-tantangan yang harus dihadapi.
Itu bisa dipersiapkan oleh.
Para partai politik dalam mereka.
Menyusun bagaimana koalisi-koalisi.
Ini akan terjadi.
Karena suka tidak suka, Mas.
Kita sekarang berada dalam situasi.
Dunia yang penuh ketidakpastian.
Kita berada dalam ancaman krisis.
Ekonomi. Kita berada dalam
Ancaman krisis geopolitik.
Yang terus memanas antar negara-negara.
Adikuasa dan pada titik.
ini Indonesia harus benar-benar.
Bangsa Indonesia harus benar-benar bisa.
Bisa memilah, melihat.
Sehingga dengan pemerintahan.
Yang kuat, baik kuat secara nasional.
Ataupun kuat secara
Melewati ini semua dan bisa.
Ini terkait dengan ketidakhadiran.
Nasdem memang yang harus dipahami.
Nasdem sendiri kan sebenarnya sudah
Punya calon, sudah punya.
Koalisi di mana calonnya.
Hari ini mengusung.
Visi yang berbeda dengan visi.
Pemerintahan hari ini. Nah, pada
Titik inilah kita harus memahami bahwa.
Itu tidak bisa diletak.
Jangan dilihat berada pada.
Ruang kosong atau ruang hampa.
Karena harus ada keberlanjutan.
Yang harus kita pertahankan terkait.
Pemerintahan ini karena tantangan-tantangan.
Misalnya tantangan dalam negeri, kita harus
Menghadapi stunting, kita harus.
Bicara bagaimana kita.
Bisa lepas dari jebakan.
Negara-negara berkembang. Inilah yang harus
Kita jawab dan itulah.
Dalam 3 jam itu yang
Coba dijelaskan oleh Bapak Presiden.
Ini bahwa presiden harus.
Netral, ya kami setuju.
Bahwa presiden tidak boleh.
Menggunakan fasilitas negara dalam
Berkampanye, ya kami setuju.
Tetapi yang harus dipahami hari ini.
Kita belum masuk pada
Tahapan kampanye. KPU.
Belum menentukan siapa.
Calon tetapnya. Ketika calon itu
Sudah dipastikan dan calon itu.
Sudah akan bertarung seperti yang disampaikan.
Presiden dengan kodenya. Kalau KPU.
Sudah menentukan ya presiden akan.
Angkat tangan, silahkan Anda bertarung secara
Secara adil, secara terbuka.
Dan presiden sebagai wasit.
Tanda kutip itu akan menjaga.
Netralitasnya. Itu yang kami yakini.
Sehari-hari dalam interaksi.
Kami di kantor staf presiden.
Begitu, Mas. Baik, jadi.
Pak Jonas sih sebenarnya masih aman ya karena koalisi juga.
Belum terbentuk dan kentara dan juga.
Belum masuk tahapan kampanye.
Begitu Pak Johannes ya. Lalu Pak Johannes.
Saya juga ingin bertanya sebelumnya.
Juga pakar hukum tata negara.
Denny Indrayana ini mengkritik ikut campur.
Yang dilakukan Jokowi demi.
Mengamankan pembangunan Ibu Kota Nusantara.
Lalu sebenarnya bagaimana tanggapan
Dari istana terkait ini, Pak Johannes?
Ibu kota negara ini adalah sebuah visi.
Jangka panjang, Mas, visi besar.
Indonesia, visi tentang Indonesia.
Besar ini keinginan Bapak Presiden.
Janganlah nanti ke depannya karena.
Kepentingan-kepentingan politik sesaat.
Maka kita mengaborsi.
Visi besar bangsa Indonesia ini.
Karena bagaimanapun juga seperti yang kita
Kita ketahui hari ini.
Itu belum betul-betul terjadi.
Secara merata. Maka terus-menerus.
Dilakukan dan salah satu simbol simbol.
Niat untuk memulai pemerataan.
Itu adalah dengan memindahkan ibu kota.
Negara dari Jakarta ke Nusantara.
Dan visi besar inilah yang harusnya.
Dijaga bersama begitu.
Jadi visinya adalah pemerataan pembangunan.
Semuanya harus mendapat gitu ya.
Pak Johannes, saya ingin kembali lagi ke
Tanggapan juga terkait juga.
Nasdem juga tidak diundang. Lalu juga ada.
Anggapan bahwa endorsement capres.
Yang dilakukan kepada.
Ketua Umum Gerindra yaitu Prabowo Subianto.
Ini adalah sebagai strategi.
Untuk memecah suara bakal.
Iya, Bapak Presiden.
Presiden yang ada hari ini.
Tentu akan memberikan kesempatan.
Kepada seluruh putra-putra terbaik Indonesia.
Untuk mereka nantinya.
Berkompetisi di 2024.
Tetapi sekali lagi, Mas.
Parameternya, batasannya adalah.
Yang bisa menentukan siapa.
Capres dan cawapres yang diajukan.
Adalah koalisi partai-partai.
Dan pada titik koalisi partai-partai.
Itulah Bapak Presiden.
Endorsement kepada putra-putra terbaik.
Indonesia hari ini yang memahami visi.
Presiden Jokowi ke depannya.
Itu harus tetap.
Bukan hanya kepada Pak Prabowo.
Kepada Pak Ganjar, kemudian kepada
Kepada Pak Muldoko.
Kepada yang lain itu dilakukan.
Agar semua calon-calon yang ingin.
Berkompetisi di 2000.
Itu bisa menyampaikan.
Baik, kita mengalami gangguan komunikasi.
Dengan Pak Johannes. Selanjutnya.
Saya akan ke Pak Umam terlebih dahulu.
Pak Umam, bagaimana?
Tanggapan Anda, benarkah
Anggapan Jokowi ingin ada.
Ini adalah orang-orang.
Terdekatnya karena orang-orang.
Yang berseberangan ini berpotensi untuk tidak.
Melanjutkan warisan dan juga.
Program kerja dari Pak Jokowi. Bagaimana
Mas Benny, sebelum masuk
Ke situ, ada baiknya.
Kita meletakkan basis diskusi.
Kepada konteks momentum.
Memang betul saat ini.
Belum masuk masa kampanye.
Tetapi di saat yang sama kalau kita
Meletakkan aturan itu sebagai
Sebuah etik dalam.
Kemudian menjadi sebuah perdebatan yang
Cukup serius. Kalau misal kemudian.
Ada larangan secara terbuka bagi
Pejabat publik, pejabat politik untuk.
Menggunakan fasilitas negara.
Yang didanai oleh APBN untuk.
Kepentingan politik, maka secara
Etis hal itu menjadi agak bermasalah.
Nah, oleh karena itu.
Kalau misal memang betul diskusinya.
Adalah diskusi politik, maka.
Presiden tentu harusnya bisa.
Mengantisipasi itu dengan baik. Saya pikir tidak.
Tidak menjadi sebuah beban.
Yang serius bagi presiden untuk menggeser.
Ruang diskusi ke ruang yang lebih netral.
Bukan menggunakan otoritas.
Kekuasaan dalam konteks ini.
Istana Presiden untuk melakukan.
Baku atur terkait dengan koalisi.
Kalau misal memang presiden memiliki
Komitmen yang serius terhadap netralitas.
Dalam konteks berdemokrasi, dalam konteks.
Pemilu 2024 yang akan datang.
Presiden juga meletakkan dirinya.
Sebagai orang tua yang
Bisa mengayomi semua pihak.
Baik yang pro terhadap.
Narasi keberlanjutan maupun narasi.
Perubahan karena basisnya.
Semua juga memiliki orientasi yang
RKRI, Negara Kesatuan Republik.
Indonesia. Tidak ada yang kemudian.
Memiliki cara pandang yang berbeda.
Dalam konteks pembangunan.
Di Indonesia. Toh juga konteksnya.
Sama. Nah, oleh karena itu.
Di dalam konteks ini menjadi sebuah
Problematik sendiri kalau misal kemudian.
Menunjukkan keberpihakan itu.
Sejak awal. Nah, oleh.
Karena itu menjadi sebuah
Catatan penting bagi kita, terutama.
Bagi Pak Jokowi untuk lebih berhati-hati.
Dan kita kalau misal.
Mengingat catatan pemilu.
Di 2014 yang lalu. Bagaimanapun.
Juga Pak Jokowi terpilih.
Menjadi presiden, salah satunya juga.
Sikap misalnya waktu itu dari
Presiden SBY yang mengatakan.
Menyatakan secara clear.
Dirinya bersikap netral.
Partainya bersikap netral yang waktu itu sedang.
Masih berada di kekuasaan.
Yang kemudian impact-nya kita juga.
Ada catatan cukup banyak di mana.
Waktu itu kader-kader Demokrat juga memberikan.
Dukungan yang clear terhadap.
Presiden Jokowi ketika.
Akan terpilih di pemilu atau pilpres dua ribu.
Nah, oleh karena itu, basis
Ini menjadi penting karena pemilu.
Merupakan ajang konflik yang bersifat.
legal dan konstitusional.
Untuk meraih maupun mempertahankan.
Kekuasaan dan pemilu yang
Adil bisa difungsikan sebagai
Sistem manajemen konflik yang efektif.
Untuk meredam instabilitas dan kekacauan.
Akibat dari benturan.
Antar kekuatan. Untuk itu,
Untuk mewujudkan pemilu yang adil.
Dan demokratis, maka dibutuhkan.
Netralitas kekuasaan. Dan di sini.
Kemudian menjadi relevan.
Akademisi, para peneliti.
Berharap Pak Jokowi betul-betul.
Bisa memainkan peran itu dengan baik.
Menjadi orang tua yang baik.
Bagi siapa pun yang berkompetisi.
Dalam konteks pemilu dua ribu
Mendatang. Nah, adapun tadi terkait
Dengan concern yang
Baku atur apakah dua kontestan.
Atau tidak. Tentu ini menjadi
Sebuah PR besar bagi.
Lingkaran di dalam pemerintahan.
Tetapi kalau misal kita cermati.
Di dalam proses negosiasi.
Politik antara partai partai.
Yang lain dalam konteks ini.
Empat partai di dalam pemerintahan.
Dengan PDIP selaku pemilik saham.
Tertinggi dalam konteks pemerintahan.
Presiden Jokowi saat ini.
Karena apa? Karena hal itu tampaknya.
Dipengaruhi oleh proses negosiasi.
Yang alot terkait dengan.
Mekanisme penentuan cawapres.
Dan yang kedua terkait dengan penentuan.
Dan juga pembagian.
Pemerintahan ke depan. Karena
Kemudian tidak ada kata.
Kesepakatan negosiasi itu kemudian.
Juga berjalan alot sehingga.
Per hari ini pasca
Menunjukkan keberpihakan terhadap pencapresan.
Pak Ganjar, tampaknya belum ada.
Tanda-tanda dari partai-partai seperti
Golkar, PKB, termasuk.
PAN sendiri atau bahkan Gerindra.
Untuk menunjukkan ketertarikannya.
Mendekat kepada PDIP. Tentu semuanya.
Semuanya masih terbuka dalam proses.
Negosiasi. Tetapi kalau misal kemudian.
Deadlock itu masih terjadi.
Maka besar kemungkinan akan terjadi.
Split, akan terjadi faksionalisme.
Di dalam internal partai-partai pemerintah.
Bisa maju sendiri bersama P3.
Kemudian partai-partai yang lain.
Juga memungkinkan untuk.
Maju sendiri dengan gerbong yang lebih besar.
Kalau misal kita cermati bisa.
Mencapai sekitar 60-an persen.
Dengan keterwakilan kursi di
Parlemen. Nah, oleh karena itu,
Kalau misal demikian, maka
Tiga koalisi besar berpotensi.
Mendatang. Tetapi dengan satu catatan.
Lagi, Mas Benny, kalau misal
Kemudian di dalam konteks koalisi.
Yang kemarin mengklaim diri sebagai
Koalisi besar. Masih ada.
Di mana misalnya Pak Prabowo.
Cawapresnya yang berada di luar.
Radar yang ada saat ini.
Yaitu elit Golkar dan juga elit PKB.
Maka hal itu berpotensi.
Menciptakan pembelahan untuk
Kesekian kalinya. Nah, kalau misal kemudian
Itu terjadi sebagaimana dinamika.
Yang berkembang saat ini, maka.
Maju dengan cawapres yang
Barangkali saat ini sedang mendekati.
PAN untuk melakukan proses negosiasi.
Dan di saat yang sama,
Golkar dengan PKB bisa.
Kekuatan koalisi alternatif.
Jika misal ini kemudian terjadi, maka
Empat koalisi dalam konteks.
Pilpres 2024 mendatang berpotensi.
Baik, Pak Umam.
Terakhir saya ingin ke Pak Johannes Joko.
Ini tadi juga ada.
Masukan juga bagaimana Presiden.
Harus bisa jadi orang tua untuk semua.
Dan juga harus lebih berhati-hati dalam setiap.
Langkah politiknya. Dan ke depannya ini.
Diskusi politik pastinya akan semakin intens.
Lalu bagaimana menjaga agar pertemuan-pertemuan
Yang dilakukan oleh Presiden Jokowi ini.
Nantinya masih dalam koridor.
Yang wajar, Pak Johannes?
Ya, tentu kami
Berterima kasih, Mas, dengan
Masukan yang disampaikan Pak Umam.
Tentu apa yang disampaikan Pak Umam itu juga.
Menjadi perhatian masyarakat.
Sipil lainnya, dan tentu.
Catatan-catatan ini akan
Perhatian kami karena yang penting adalah.
Bagaimana kita bisa melewati.
Ini tanpa mengulangi.
Lagi apa yang terjadi di 2014.
Di mana akibat dari kontestasi politik.
Itu mengakibatkan segregasi.
Sosial yang sampai hari ini tidak.
Selesai begitu, Mas. Karena
Kalau ini terus kita pelihara, ini.
Akan berbahaya bagi bangsa ini.
Kontestasi ya kontestasi.
Selesai kontestasi, mari kita bersama-sama.
Terus bekerja membangun.
Bangsa ini, karena bagaimanapun juga.
Ada sebuah kesempatan luar.
Biasa bagi bangsa ini untuk.
Melompat ke depannya.
Demikian, Mas, dari saya.
Baik, Pak Johannes, yang penting juga tadi adalah.
Seperti Anda bilang, setelah
Kontestasi politik adalah menjaga.
Agar tidak lagi segregasi.
Sosial setelah kontestasi.
Dan juga tadi masukan dari Pak Umam.
Adalah bagaimana menjaga agar presiden.
Juga tetap netral dan bisa menjadi.
Orang tua bagi semua.
Terima kasih Pak Johannes dan juga.
Pak Umam sudah hadir bersama kami di
CNN Indonesia Newsroom. Terima kasih banyak.
Terima kasih Mas Benny, terima kasih Mas Umam.